Neng lapar. Maaf, Bu, saya nggak jadi pesan nasi deh. Uangnya buat beli susu.
Toko yang jual susu paling dekat sebelah mana ya, Bu? Capek-capeknya apa ya marah-marah mulu pada? Aku bener-bener lagi diuji sama Tuhan. Aku nggak mungkin balik lagi ke Ciamis karena Wa sama Bibi pasti bakal sangat marah dan kecewa sama aku. Dan sekarang aku harus
Mengasuh Vino yang ditolak oleh kakek dan neneknya.
Tuhan. Tenang ya, Vino. Kamu pasti nanti bakal hidup bahagia sama kakek dan nenekmu. Sesuai permintaan ibumu. Tante nggak akan menyerah sampai kamu diterima sama mereka.
Dia pasti udah jauh pergi.
Aku nggak berhasil dapetin istri kakak.
Kamu nggak berhasil nemuin mereka?
Aku udah cari ke sana kemari, Pak.
Tapi aku nggak ketemu, mereka udah hilang.
Papa benar-benar nggak.
Pada waktu Papa gendong.
Dia tersenyum sama Papa.
Dan Papa yakin bahwa dia benar-benar cucu Papa.
Sepertinya ada ikatan yang sangat kuat.
Waktu Papa gendong dan menatap matanya.
Aku percaya Papa.
Tapi semua adalah salah Papa.
Pada waktu itu Papa membiarkan.
Arvino pergi begitu aja.
Dan sekarang Papa membiarkan anaknya juga pergi.
Tanpa Papa bisa berbuat sesuatu.
Kenapa tadi saya nggak bilang aja terus terang ke mana Mbak itu pergi?
Saya nggak tahu kalau Mas Milo itu punya.
Saya pesen ayam sama tempe deh, Bu.
makanya mau ke rumah

Lah. Dia.

sudah akan atau tidak
Mita tuh nggak bohong.
Vino itu benar-benar keturunan Arvino.
Jadi jaga mulut kamu itu.
Bayinya nangis tuh, Neng.
Saya nggak jadi pesen nasi deh.
Uangnya buat beli susu aja.
Toko yang jual susu paling dekat sebelah mana ya, Bu?
Oh, Neng tinggal lurus aja.
Makasih ya, Bu.
Ini semua salah saya, Pak.
Saya nggak ngomong terus terang.
Kalau Mbak yang tadi itu.
Pergi ke warung.
Dia mau beli makan.
Kemungkinan dia masih ada di sekitar situ, Pak.
Saya jangan dipecat ya, Pak.
Udah tenang aja.
Saya nggak akan pecat kamu.
Aku langsung cari, Pak ya.
dan aku yakin sekarang pasti ketemu
Sayang, bentar sayang, kita cari susu.
udah aja sayang
udah aja sayang
udah aja sayang
harus saja sayang
Cari apa, Mbak?
Mas, ada susu bayi yang agak murah nggak ya?
Kalau segitu mah cuma dapat yang ini, Mbak.
Itu juga paling cuma cukup untuk satu hari.
Gak apa-apa, makasih ya, Mas.
Gak apa-apa ya, Vino. Yang penting kamu gak kelaparan hari ini.
Maaf, Bu, saya sedang mencari orang. Tadi ada perempuan datang bawa bayi nggak sini?
Oh, ada. Tapi dia nggak jadi makan di sini. Malah pergi ke toko yang jual susu bayi.
Oh gitu ya? Oke, makasih, Bu.
Nih kembaliannya 2.000.

Sini bawa bayi nggak? Oh, yang beli susu.

Makasih.
Masih sekecil ini, tapi begitu banyak cobaan datang terus.
Padahal aku udah berusaha keras untuk ngejelasin ke mereka.